Donsri adalah perempuan di desa Karangjaya, Rejang Lebong, Bengkulu.
Yang pertama kali menggalang kekuatan untuk mendapatkan hak lola lahan.
Bermitra dengan Taman Nasional.
Berat baginya ketika harus terus mengaku sebagai janda.
Agar tidak ditangkap aparat ketika kedapatan menggarap lahan.
Di Taman Nasional Kerinci Seblat.
Bapaknya mana? Nggak ada bapaknya, Pak, janda.
Karena gak ada lahan lain, Pak.
Memperjuangkan ibu-ibu itu susah, Pak.
Tapi alhamdulillah saiki, Pak, ya.
Nggak mudah, Pak, mencapai ini, Pak.
Bertahun-tahun mereka hidup dalam ketakutan.
Mereka adalah perambah Taman Nasional Kerinci Seblat.
Tak ada pilihan bagi mereka selain menjadikan hutan sebagai kebun penyambung hidup.
Jerih payah Donsri datang dari rumah ke rumah membuahkan hasil.
Pada 2020, Donsri berhasil membentuk kelompok perempuan peduli lingkungan.
Atau KPPL Sumberjaya.
Rumah persemayan bibit tanaman ini mereka kelola bersama.
Nantinya, bibit tanaman tersebut akan ditanam di sekitar kebun mereka.

Awal gerakan pemulihan ekosistem hutan yang sebelumnya mereka rusak.
Tujuannya apa? Kenapa advokat?
Dan kenapa harus ditanam di ladang, Pak?
Meminta alpukat ini.
Kita yang pertama mau memulihkan lagi ekosistem yang ada di TNKS.
Dan yang kedua, kita ingin memanfaatkan buah dari alpukat.
Pemahaman yang berkembang selama ini menempatkan perempuan dan lahan sebagai aset yang dimiliki laki-laki.
Tak mengherankan, di banyak tempat, identifikasi lahan menggunakan nama suami sebagai bentuk kepemilikan.
Namun di Sumber Bening dan Karangjaya, nama istrilah yang disematkan pada kepemilikan lahan.
Makanya kita juga mendorong untuk mencoba untuk mengubah atau memunculkan kembali bahwa sebenarnya perempuan itu mampu.
Nah, di lain sisi ketika ada kerusakan hutan itu kalau dari bacaan-bacaan dan juga dari diskusi-diskusi.
Itu perempuan yang menjadi apa ya, menjadi beban, menjadi apa, korban korban terburuk dari dampak kerusakan hutan.
Gerakan ini membesar, melibatkan puluhan perempuan lainnya.
Bahkan menginspirasi perempuan desa tetangga.
Donsri pun ikut membidani terbentuknya KPPL Sejahtera Desa Sumberbening.
Puncaknya, mereka berhasil mendapatkan hak lola lahan pada akhir 2020.
Perempuan dan hutan tak bisa dipisahkan.
Bukan semata soal pemulihan lahan, tetapi juga menghadirkan keadilan gender.
Mereka menegaskan hutan bak ibu yang menghadirkan dan merawat kehidupan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.